Meski langkah memberhentikan secara hormat Menteri ESDM Archandra Thar.
Namun bara polemik lanjutan bukanya lantas berhenti.
Benih gaduh berpotensi muncul dan bergeser ke parlemen.
Benarkah wacana interpelasi akan digelar di Senayan?
Lantas, apakah persoalan Archandra ini semata-mata ketidaktertiban administrasi negara?
Unsur ketidakjujuran sang menteri atau urusan tarik-menarik politik di kalangan dalam istana?
Kami akan mencoba mengulasnya di studio CNN Indonesia Prime News.
Bersama Nasir Jamil, anggota Komisi 3 DPR RI, fraksi PKS.
Dan sejumlah narasumber yang mungkin akan bergabung bersama kita.
Bung Nasir, Anda melihat ini akan terus berjalan.
Karena sudah mulai ada nih wacana soal interpelasi dan lain sebagainya.
Iya, kalau misalnya DPR ada wacana ingin menggulirkan interpelasi.
Itu tentu sangat konstitusional.
Dan interpelasi itu kan sebenarnya terjemahan dari keinginan.
Ketahuan publik ya terkait dengan apa yang terjadi di tubuh pemerintahan.
Jadi nggak serta merta selesai nih setelah.
Udahlah kan udah diberhentikan ya udah dong kata pemerintah.
Ya tentu dalam sebuah pemerintahan yang baik tidak bisa seperti itu.
harus ada pertanggung jawaban
Harus ada pertanggungjawaban karena yang kita sedang urus ini negara. Ya.
Kita bukan mengurus RT ini, ya, kita urus negara ini.
Bukan klub sepak bola ya. Ya, jadi.
Dan ini kan juga menjadi apa ya? Saya pikir semua kalangan.
Baik di dalam maupun di luar Indonesia memperhatikan soal ini.
Dan tentu bagi saya pribadi ini aib juga bagi negara kita.
Karena tadi itu asas-asas pemerintahan yang baik itu tidak diterapkan.
Dalam menyeleksi seorang menteri.
Karena apa namanya, salah satu asas pemerintahan yang baik itu kan adalah kecermatan.
Ya, cermat, dan ini tidak dilakukan.
Ujungnya ke mana sih interpelasi itu kalau mau
Sebenarnya interpelasi itu kan sesuatu yang biasa sebenarnya.
Tapi banyak juga kerjaan kita.
Prolegnas belum selesai.
Selesai juga ditambah lagi yang kayak gini.
Interpelasi itu kan keinginan, itu kan semacam hak untuk bertanya ada apa.
Spekulasi publik yang bertebaran di mana-mana.
Baik di media sosial, ya, di media massa maupun yang menjadi pembicaraan.
Itu kan harus dijelaskan.
Oleh pemerintah sehingga kemudian tidak simpang siur berita itu.
Jadi jangan sampai kemudian orang menyebut republik ini republik komedian gitu.
Ya kan kita tidak ingin kemudian negara kita dilabelkan dengan republik komedian seperti itu. Ya.
Ini blunder ya menurut.
Ya, begini ya, jadi ini bukan soal biasa menurut saya.
Karena ada beberapa peraturan perundang-undangan yang kemudian kalau menurut saya dilabrak ya.
Undang-Undang Nomor 12 Tahun.
Warga Negara Undang-Undang 39 2008 tentang Kementerian Negara.
6 tahun 2011 tentang keimigrasian.
Undang-Undang Nomor 30 tahun 2000.
PP nomor 2 tahun 2007 tentang tata cara memperoleh kehilangan pembatalan.
Dan memperoleh kembali kewarganegaraan Republik Indonesia.
Jadi ada hal seperti itu.
Jadi ada pelanggaran yang sifatnya ketatanegaraan.
Ada juga yang menjurus kepada pidana sebenarnya.
Kita juga sudah tersambung dengan melalui sambungan telepon dengan Akademisi Hukum Tata Negara.
Irman Putra Sidin.
Bung Irman, selamat malam.
Ini masih lama apa sebentar lagi sampai?
Insya Allah sebentar lagi.
Tapi kita ngobrol dulu deh.
Anda setuju dengan apa yang disampaikan oleh Nasir Jamil tadi?
Saya kira memang kasus pemberhentian ini tidak berujung pada kejelasan.
Pertanyaan-pertanyaan yang kemudian muncul.
Kenapa sih Presiden memberhentikan Archandra?
Jawabannya adalah mungkin berkaitan sama isu.
Tentang kewarganegaraan itu.
Jawabannya mungkin kan?
Jika begitu, apa masalahnya?
Sehingga kemudian memang DPR harus bertanya secara lebih serius kepada presiden.
Ada apa ini?
Kenapa pemberhentian dan pengangkatan Menteri Archandra itu 20 hari?
Isu tentang kewarganegaraan itu bagaimana?
Sehingga memang perlu ada pertanyaan dan jawaban secara konstitusional antara DPR dan presiden di situ.
Kalau sudah terpenuhi rasa keingintahuan.
Ini kan kita bicara resiko.
Ini politik kan.
Bukan main bola antar kampung.
Kalau main bola antar kampung, ujung-ujungnya paling berkelahi kalau misalnya nggak suka.
Kalau misalnya ada kesalahan.
Kita kan sudah pernah juga punya presiden interpelasi berakhir seperti yang apa namanya berakhir tragis lah.
Apakah kemudian akhirnya ke sana?
Ini upaya untuk menggoyang atau?
Bung Irman, menurut Anda?
Kan interpelasi itu tidak harus kita berpikir pada ujungnya.
Hak menyatakan pendapat yang berujung pada pemberhentian presiden.
Tetapi yang penting bertanya dulu dan ada jawaban dulu.
Itu menjadi penting buat proses ketatanegaraan selanjutnya.
Jadi jangan kita berpikir ketika kasus Century dulu kita ngos-ngosan semua setengah mati.
Kemudian ternyata seperti senggama terputus begitu.
Tidak ada hasilnya.
Proses angket senturi yang kemarin itu memberikan banyak pembelajaran proses bernegara.
Implikasinya akan ke sana.
Nah, ini juga menjadi penting yang kita harus pikirkan.
Proses bertanya kepada DPR kepada presiden itu menjadi penting untuk dilakukan.
Soal kemudian implikasinya terjadi pemaafan, itu soal lain atau soal berikutnya di situ.
Tapi ini harus ada jawaban yang jelas dulu dari presiden nih.
Karena nampaknya presiden tidak mau memberikan jawaban yang jelas juga.
Dan pengusungnya Bung Nasir, pengusungnya ini kebanyakan dari PKS dan Gerindra.
Ini kan Anda kan ini kok oposisi sih yang bicara soal interpelasi? Fraksi PKS.
PKS itu kan oposisi loyal ya.
Oposisi itu kan ketika ada sesuatu yang kita lihat ya agak kekeliruan, kita coba koreksi, kita kritisi.
Artinya selama itu memang sesuai dengan peraturan perundang undangan, kita loyal dengan pemerintahan.
Nah, karenanya saya ya tentu sebagai muazin ya.
Mengumandangkan hak interpelasi ini.
Apakah kemudian nanti direspon oleh teman-teman.
Meskipun saya tidak begitu yakin bahwa ini bisa direspon karena kalau lihat komposisi dukungan kepada pemerintahan di DPR hari ini lebih besar.
Dibandingkan dengan yang tidak mendukung pemerintahan dalam arti tidak duduk dalam pemerintahan.
Undang saja Menteri Sekretaris Negara kan selesai masalah.
Ini bukan persoalan sekretaris negara, ini persoalan presiden.
Karena yang terjadi itu mengenai diri seorang pembantu presiden.
Pernyataan-pernyataan dari Menteri Hukum dan HAM, dari Menteri Sekretaris Kabinet atau Sekretaris Negara maksud saya.
Itu kan ada perbedaan perbedaan gitu.
Ada semacam sesuatu keraguan ketika menyampaikan itu kepada insan media.
Sehingga kemudian orang bertanya tanya ada apa.
Seperti galau dan gamang dalam menjelaskan status RKP.
Saya, apakah mungkin ini serta merta menjadi, apakah presiden ngecek semua?
Ini Pak Wiranto KTP-nya.

Berlaku apa enggak?
Ini Pak Luhut ini tempat tinggalnya masih sama apa enggak?
Termasuk paspor Archandra satu atau dua.
Kan presiden nggak ngurusin seperti itu, ada jajaran yang mengurus.
Itulah yang saya katakan ya, presiden itu kan dibantu oleh staf-stafnya.
Untuk apa staf kepresidenan itu dibentuk?
Diundang di rapat kerja atau rapat apa pun lah namanya. Kenapa harus interpelasi?
Ya sebenarnya kan kalau kita merujuk interpelasi itu memang presiden yang harus menjawab.
Bahwa kemudian nanti dia mendelegasikan misalnya pada menteri.
Tapi memang itu dijawab oleh presiden, tanda tangan presiden disampaikan oleh menteri.
Sama seperti misalnya dalam rapat kerja misalnya pembahasan undang undang.
Itu ketika ampresnya diberikan kepada sejumlah menteri, menteri menyampaikan atas nama presiden.
Nah, yang penting kan penjelasan sehingga kemudian tidak ada kesimpangsiuran bahwa ini apa benar.
Ini soal kewarganegaraan ganda atau seperti apa begitu kan?
Karena tidak ada penjelasan yang resmi.
Nah, karenanya kami perlu mendengarkan itu.
Jadi ini bukan gagah-gagahan atau seolah-olah DPR tidak punya kerja.
Sementara ada prolegnas yang kedodoran, ya bukan seperti itu.
Atau jangan-jangan oposisi bilang, oke kami nggak ada di kabinet, tapi kami tetap punya gigi.
Dan kami akan tunjukkan gigi kami sekarang.
Karena ada presiden seperti ini.
Kami akan kembali dengan pembahasan ini lebih jauh sesaat lagi, tetaplah bersama kami.
Melepaskan paspornya di Amerika dan kemudian datang ke Indonesia menyatakan sumpah setia sebagai warga negara Indonesia, toh masih tetap memegang paspor.
disitu pws harus tinggal ke bawah tangga k talked about it
Mampu sudah melakukan tindakan-tindakan yang gesit dan cepat untuk.
Memperbaiki segera efek kerusakan yang lebih fatal dari kerusakan.
Kesalahan ini kalau misalnya.
Betul karena isu ini benar ya.
Isu tentang kewarganegaraan. Anggaplah asumsi.
Benar kan seperti itu. Presiden.
Segera melakukan perbaikan.
Cepat sehingga itu.
Bisa mengurangi dampaknya. Tapi.
Pertanyaan sisa dalam proses.
Memang harus lihat kenapa sih bisa.
Seperti ini, ada apa?
Dengan presiden dengan pembantumu.
Kan pertanyaan orang akan, apakah presiden
Memeriksa semua KTP dan enggak.
Nggak mungkin presiden memeriksa yang seperti itu.
Di seluruh dunia tidak pernah membiarkan.
Yang namanya presiden itu bekerja sendiri.
Dibantu oleh pembantu-pembantunya.
Di antaranya menteri dan lain sebagainya.
Di situ. Nah, ini yang perlu.
Ditanyakan oleh DPR.
Kenapa, ada apa dengan pembantu-pembantumu?
Kok bisa begini nih? Sehingga.
Kalau begini-begini semua pembantumu itu.
Nah, ini bisa menjadi.
Pertanyaan-pertanyaan yang kemudian.
Sebenarnya bukan untuk menggoyang.
Presiden, tapi untuk membantu.
Manajemen pemerintahan presidensi.
Jokowi itu agar bisa.
Lebih langgeng berkuasa.
Lebih mantap dia berkuasa.
Itu sebenarnya tujuan dari interpelasi itu di situ.
Anda melihatnya dari angle itu ya. Tapi.
Pertanyaan saya, Anda katakan.
Apa sih implikasinya sebenarnya?
Kenapa fatal dan.
Implikasinya apa kalau misalnya seperti itu terjadi?
Sejak 2 hari lalu saya katakan.
Mengambil alih tanggung jawab ini.
Karena isu ini kalau kemudian.
Isu ini tidak ada jawaban yang tegas.
Dari presiden, maka isu ini.
Bisa menggelinding di DPR, presiden.
Bisa dituduh melakukan pengkhianatan terhadap
Negara. Berdasarkan pasal 7A.
7B UUD 45 di situ.
Atau melakukan perbuatan tercela.
Karena dituduh memasukkan.
Warga negara asing.
Menjadi bagian dari kabinetnya.
Itu fatal di situ. Nah, tapi
Kalau misalnya presiden segera mengambil langkah-langkah.
Untuk mencegah fatal.
Yang terjadi ini misalnya.
Kalau memang dia ragu dengan status warga negara.
Tidak perlu dia yakin dan.
Ragu aja status warga negaranya Archandra.
Berhentikan aja cepat gitu.
Bisa menjadi excuse bagi.
DPR untuk kemudian tidak.
Persoalan ini menjadi.
Kesalahan tindakan presiden.
Tetapi yang digali oleh DPR.
Adalah kenapa ini terjadi kemudian.
Dibantu untuk memperbaiki manajemen pemerintahan itu.
Jadi itulah fungsi pengawasan.
Esensinya bukan untuk menjatuhkan.
Presiden, tetapi membantu presiden.
Untuk kemudian kinerjanya lebih bagus.
Dalam menjalankan roda pemerintahan ini.
Ya hati-hati kan boleh sebenarnya.
Hati-hati saja dalam upaya berhati-hati ini.
Saya ke Bung Nasir.
Selain dui kewarganegaraan.
Harus diakui secara implisit.
Isu itu dibungkus oleh kepentingan-kepentingan.
Ketika itu bergulir mulai dari.
Dari akhir pekan kemarin.
Jadi mulai dari.
Kalau nggak salah hari Jumat, Sabtu.
Itu sudah mulai ramai.
Dan itu mulai kepentingan-kepentingan.
Jadi isunya bukan lagi dui kewarganegaraan.
Tapi Archandra yang mendukung.
Mendirikan kilang onshore.
Yang kemudian bertentangan dengan.
Rencana offshore dan lain sebagainya.
Kemudian publik juga membaca.
Ini urusannya kepentingan melawan kepentingan ini.
Bukan hanya semata-mata.
Dwi kewarganegaraan adalah entry point.
Yang kemudian menjadi palang pintu.
Menang atau kalah kubu-kubu tertentu.
Nah, ini kemudian mau diperpanjang.
Apakah ada hubungannya dengan kepentingan kepentingan itu?
Iya, tentu saja.
Suatu peristiwa itu ada implikasi.
Politis dan yuridisnya ya.
Nah, politisi itu juga bisa.
Mengarah kepada ekonomi.
Nah, karenanya saya tidak pungkiri.
Kalau kemudian dibalik cerita itu semua.
Ada tolak tarik soal itu.
Ya, tapi kan kita tidak masuk.
Ke dalam ranah itu.
Ya, tentu saja kita tidak masuk ke dalam ranah itu.
Karena memang hak interpelasi.
Karena saya juga masih ingat soal Senturi.
Ini bukan semata-mata urusan Senturi.
Tapi tarik menarik kepentingan di apa namanya?
Di dalam dunia politik Indonesia ternyata.
Begini, politik Indonesia ini kan politik yang juga.
Istilahnya ada kesantunan juga di dalamnya.
Apalagi tadi memang.
Sejak awal saya katakan bahwa ini bukan.
Dalam rangka untuk menggoyang pemerintahan.
Jokowi, tapi ingin membantu.
Ya, jadi membantu menjelaskan.
Kepada rakyat. Karena begini.
Atau bukan untuk menebalkan kesalahan?
Itu presiden melakukan kesalahan.
Dan kami tebalkan melalui interpelasi.
Asas pemerintahan yang baik itu adalah
Keterbukaan, di mana rakyat.
Itu berhak untuk memperoleh informasi yang benar dan jujur.
Benar dan jujur.
Jadi harus benar dan jujur informasi ini kepada rakyat.
Nah, satu lagi bahwa.
Ini kan harus mengacu kepada.
Jadi interpelasi itu juga ingin melihat apakah.
Keputusan itu sudah memiliki prinsip akuntabilitas.
Nah, akuntabilitas itu kan artinya.
Seluruh akhir dari penyelenggaraan negara ini.
Harus berpihak kepada kepentingan rakyat.
Soeharto bertanggung jawab kepada masyarakat.
Atau rakyat sebagai pemegang.
jadi ini harus berpihak kepada kepentingan rakyat

Jadi kemudian tidak ada.
Membuat pemerintahan Jokowi.
Oleng dan lain sebagainya.
Paling tidak kehilangan muka lah.
Dengan menebalkan.
Itu kan resiko sebenarnya.
Kalau kita lihat juga asas-asas pemerintahan umum.
Yang baik itu kan kepastian hukum ya.
Kepastian hukum itu kan artinya.
Bagaimana semua itu.
Dijalankan sesuai dengan hukum.
Sehingga tidak ada pihak yang dirugikan.
Nah, ini kan ada pihak yang dirugikan.
Sebenarnya. Apa pun ceritanya.
Archandra itu dirugikan. Ya.
Kemudian keluarganya dirugikan.
Nah, jadi mungkin Tapi Archandra tidak menuntut apa-apa ini.
Nah, ini sebenarnya juga.
Misteri bagi saya. Ya.
Sebenarnya kenapa sampai hari ini?
Misalnya Archandra tidak bicara.
Nah, mungkin saja nanti ketika.
Interpelasi itu bergulir.
Ya bisa saja nanti.
Ditindaklanjuti oleh komisi-komisi terkait.
Apakah mungkin akan memanggil Archandra juga?
Mungkin saja itu terjadi.
Agar kemudian semuanya clear.
Supaya tidak ada misteri dalam.
Apa nama, pengangkatan dan pemberhentian.
Arcandra sebagai Menteri SDM tersebut.
Karena posisi SDM itu kan Strategis. strategis.
Dan menyangkut hajat hidup orang banyak.
Justru itu karena.
Kemudian kita tertarik untuk berbicara ini.
Bukan hanya masalah dui kewarganegaraannya saja.
Tapi masalah-masalah yang.
Melingkari itu, Masela.
Freeport dan lain sebagainya.
Orang kemudian melihat ini sih urusannya bukan hanya.
Dwi kewarganegaraan bahwa itu memang kesalahan gitu.
tapi nanti kita akan bahas lagi bang kami akan kembali
Sesaat lagi tetaplah bersama kami di.
Baik, mari kita lanjutkan.
Perbincangan ini sudah bergabung bersama kita.
Melalui sambungan telepon tadi sekarang sudah hadir.
Secara nyata Bung Irman Putra Sidin.
Saya tanya dulu ke Anda.
Pengaruh akan berdampak secara politis ini.
Akan jadi turbulensi politik paling tidak.
Apakah ini produktif?
Saya kira enggak ya.
Nggak terjadi turbulensi politik yang dahsyat ini. Ini.
Klarifikasinya tidak lama menurut saya ini.
Tidak lama klarifikasinya.
Dan apalagi situasi.
Parlemen kita sekarang itu.
Boleh dikatakan dengan institusi kepresiden.
Itu blur dia.
Di situ. Hanya Blur itu maksudnya.
Aduh, terus? Jadi apa? Jadi menurut saya.
Udah nggak usah ketakutan.
Jalanin aja, tapi yang penting.
Kita harus lihat apa sih proses.
Dalam pengangkatan pemberhentian.
Menteri itu apa yang dilakukan presiden.
Karena memang disadari biasa penentuan.
Pada level tingkat menteri pejabat itu.
Hitungan detik di biasanya malam-malam.
Pak Nasir gitu. Ah, ini ada nama.
Ini menteri di bawah.
Belum pasti juga.
Ada yang menghitung bahwa.
Archandra punya pas, kalau Archandra punya paspor.
Rasanya nggak mungkin nggak tahu.
Itu tugas Menteri Sekretaris Negara. Betul. Nah.
Pertanyaan saya apakah kemudian.
Ini tidak dihitung sebelumnya atau.
Atau kemudian lalai. Itu kan yang sebenarnya ingin.
Dijawab oleh interpelasi sebenarnya.
Tapi menurut Anda bagaimana?
Harusnya sih dihitung itu semua kan.
Harusnya dihitung kalau.
Menteri Sekretaris Negaranya itu.
Prudent, pasti kan dihitung semua.
Di situ. Wong pangkat aja bisa.
Ketahuan biasa kayak kasus dulu Anggito.
Abimanyu itu pangkatnya ketahuan.
Itu belum, iya kan gitu.
Akhirnya tidak jadi dilantik.
Jadi menteri kalau tidak salah kasus Anggito.
Dulu itu hanya apalagi ini kalau warga.
Negara itu kan seperti itu walaupun.
Saya kira ini menjadi penting.
Untuk kemudian DPR.
Rakyat mengetahui proses pengangkatan.
Dan pemberhentian pejabat negara setingkat.
Menteri itu oleh presiden di situ karena.
Tata negara ini hitungan detik biasanya.
Seperti ini, tidak ada lagi kesempatan.
Aman nggak? Aman. Oke.
Siap gitu. Apa padahal ternyata.
Ada persoalan di kemudian Tapi sekali lagi pertanyaan.
Saya, Anda mengatakan bahwa ada.
Aturannya di undang-undang. Sebenarnya.
Bagaimana sih kalau misalnya apakah
Nggak sesimpel saya punya dua paspor nih.
Amerika sama Indonesia.
Saya merasa bahwa saya sebenarnya orang Indonesia.
Paspor Amerika ini memudahkan saya.
Untuk melakukan berbagai aktivitas. Jadi saya
Pakai juga. Tapi kemudian ada.
Panggilan untuk berbakti kepada
Negeri ya saya tinggalkan nih paspor Amerika. Saya.
Datang ke sana dan sumpah setia.
Hukum tata negara kita belum sampai.
Sana. Mungkin ke depan bisa jadi sampai ke
Sana. Sekarang kalau misalnya kita
Memegang paspor negara lain, maka.
Otomatis kita kehilangan kewarganegaraan.
Tanpa harus mendapat surat dari menteri.
Harus berpikir seperti itu.
Sistem hukum kita seperti itu. Beda kalau misalnya.
Belum 18 tahun.
Karena itu dianggap belum dewasa.
Belum dewasa sehingga negara wajib memproteksi.
Anak tersebut. Makanya kasus Gloria.
Ini lain soal. Harusnya Gloria.
Itu meski dia punya paspor.
Negara lain, dia tetap bisa.
Untuk menjadi anggota Paskibraka di situ.
Dia tidak boleh dihalangi haknya. Tugas.
Negara untuk melindungi anak ini karena dia belum dewasa.
Tapi di atas 18 tahun.
Dia dianggap sudah dewasa, Anda.
Apa Anda harus.
Menyadari konsekuensi itu ketika.
Kewarganegaraan di negara lain, Anda akan kehilangan di situ.
Seperti itu. Artinya.
Proteksi negara terhadap hak hak dan.
Kewajiban konstitusional Anda itu tidak ada.
Pasportnya Archandra sudah.
Ditinggal di Amerika, di Indonesia.
Sudah tidak diakui berdasarkan.
Keterangan Bung Irman tadi, stateless.
Berarti dia? Kenapa? Tidak punya.
Kewarganegaraan. Itu bukan urusan kita itu.
Urusan dia, hak dia untuk mendapatkan.
Kembali warga negara Indonesia melalui.
undang undang kewarganegaraan tapi paspor indonesia masih berlaku
Dan dipegang oleh dia. Kenapa nggak bisa lagi?
Setelah ketahuan begini.
Atau jangan-jangan paspor Amerika juga.
Belum diproses ya, karena kalau kita
Baca komentar-komentar. Belum diproses.
Artinya belum hilang. Iya.
Kalau firasat saya katakan itu belum hilang.
Belum hilang saya yakin ya.
Saya yakin karena apa pun cerita pasti akan.
Kembali ke Amerika ya. Nah,
Karenanya kan ketika dia.
Berstatus sebagai warga negara asing.
Itu kan berimplikasi terhadap keputusan keputusannya.
Menjadi menteri ini ya. Misalnya.
Keputusan tentang ini bisa digugat nanti.
Ke Pengadilan Tata Usaha Negara.
Kita bisa menghubung-hubungkan itu, tapi kan tidak serta-merta.
Bahwa keputusannya bisa menjadi.
Tapi sudahlah, Archandra tidak akan mengambil keputusan apa pun.
Karena sudah diberhentikan.
Selama 20 hari misalnya dia memegang jabatan.
Satunya soal Freeport yang ketika.
Itu kan bisa dipetunkan.
Karena apa? Karena tadi itu.
Ternyata dia warga negara asing.
Jadi ini persoalan sebenarnya. Makanya saya katakan.
Ini bukan ya kalau kata Bu Irman tadi.
Ini bukan persoalan sepele, ini bisa fatal.
Kalau tidak dikelola dengan baik. Tapi.
Tadi itu semangatnya ingin mendapatkan satu penjelasan.
Yang jernih, yang benar dan jujur.
Dari pemerintah soal ini.
Tapi sudah tidak fatal lagi kan, shortcut sudah dilakukan.
Presiden memberhentikan dengan hormat.
Misalnya tidak dilakukan pemberhentian.
Tapi kalau saya sih saran saya memang lakukan segera.
Tindakan internal pemberhentian segera.
Yang bersangkutan di situ.
Dari sini nanti bisa berdiplomasi dengan DPR.
Ya, mungkin saya salah.
Yang bersangkutan itu siapa? Presiden.
Oke, memberhentikan Archandra sudah.
Mempersoalkan di kemudian hari.
Kan sudah ada excuse dari presiden.
Ya, ini saya sudah lakukan perbaikan cepat nih.
seperti ini dua puluh hari saya langsung perbaikan
Ini tinggal evaluasi saja sebenarnya.
DPR akan oke, nggak ada masalah.
Tapi ke depan jangan begini lagi ya, kita perbaiki ini.
Kita perbaiki ini, kita perbaiki ini.
Kan seperti itu. Bahwa ada dagang politik di baliknya.
Ya politik Indonesia gitu loh.
Apa langkah selanjutnya interpelasi ini?
Ya sesuai dengan Undang-Undang MD 3.
Kita akan mempersiapkan.
Argumentasi hukum kita.
Nah, tentu nanti kalau misalnya sudah.
Kalau syaratnya kan 25 anggota.
Untuk bisa mengajukan hak.
Interpelasi. Dan itu pun juga nanti.
Saat diajukan harus dihadir oleh.
Lebih dari setengah anggota.
DPR dalam paripurna dan persetujuan.
Juga begitu, harus dihadiri oleh setengah.
Lebih dari jumlah anggota DPR.
Jadi memang ini karena.
DPR baru buka.
Masa sidang ini ibarat mesin masih.
Baru hidup, jadi harus dipanasin dulu.
Dalam 2-3 hari ini.
Ya, ada memang beberapa teman terutama.
Saya sebutkan dari fraksi mana.
Dia sudah menyambut ya.
Artinya ketika wacana ini dimunculkan.
Lewat media sosial.
Kemudian juga grup WhatsApp.
Ya, itu mereka merespon.
Karena memang tadi itu ini memang.
Berapa orang itu 25 udah ada belum?
Ya, nggak sulit juga mencari.
Yang sudah berkomunikasi.
Yang masih tetap bergandengan tangan.
Belum, belum. Jadi masih.
Ya, kita bukan berarti fraksi PKS.
Walaupun memang dalam Undang-Undang MD 3 disebutkan.
Lebih dari satu fraksi.
Tapi ini kan responnya respon pribadi.
Praksi gitu. Jadi masing-masing kami.
Dan mereka menyambut dan tentu saja.
Nanti akan bisa bergulir soal ini.
Mari kita bicara agak lebih jauh lagi.
Ini kan menjadi presiden. Ke depan kemudian.
Ee.
Orang yang menjadi diaspora yang
Yang unggul lah begitu ya.
Archandra, orang-orang seperti Pak Habibie dan lain sebagainya.
Akan khawatir pulang ke Indonesia.
Kalau misalnya terus.
Diperpanjang seperti ini?
Pembahasan Undang-Undang 12 tahun 2006 ini ya.
Memang waktu itu muncul.
Bukan mudah masuk prolegnas.
Iya, ketika ini dibahas dulu ini ya.
Nomor 12 tahun 2006 ini.
Jadi memang waktu itu muncul diskusi teringat saya.
Terkait dengan soal ini.
Ya, tapi kan waktu itu ada pertimbangan-pertimbangan.
Ya, pertimbangan politik dan lain sebagainya.
Pemerintah dan DPR sepakat.
Untuk tidak menganut sistem dui.
Kewarganegaraan ini. Nah, memang.
Apakah kemudian dengan kasus ini lalu
Kemudian ada upaya untuk merevisi undang undang ini.
Dan memasukkan dwi.
Kewarganegaraan. Kita lihat nanti untung ruginya.
Ya, untung ruginya dan memang.
Tidak dipungkiri bahwa banyak orang Indonesia yang
Ke luar negeri. Dimanfaatkan oleh asing.
Ya, kemudian mereka dimanfaatkan.
Ya tentu saja dengan ya tentu itu.
Nggak bisa disalahkan mereka juga. Ya.
Tidak salahkan mereka juga. Walaupun kemudian orang.
Kemudian mengatakan di mana nasionalismemu.
Ya, tapi ya ketika negara tidak menyediakan.
Apa yang dia harapkan.
Ya tentu. Realistis saja.
Kalau dari kacamata tata negara bagaimana?
Dwi kewarganegaraan menjadi sebuah.
Opsi yang dibuka untuk diaspora.
Unggul dari Indonesia.
Ya, saya kira ada kemungkinan.
Mengarah ke sana ya, tapi sampai saat ini.
Nampaknya belum ya, kecuali misalnya.
Ada kewajiban negara.
Untuk melindungi anak yang belum
Dewasa di situ. Jadi tidak.
Boleh karena anak itu kemudian.
Bapaknya warga negara asing.
Kayak Gloria ini, warga bapaknya Prancis. Gloria
Maka kemudian dia tidak boleh.
Berwarga negara Indonesia, enggak, tetap.
Karena ibumu orang Indonesia.
Keturunan orang Indonesia, maka negara akan
Memproteksimu meski kemudian kamu mendapatkan.
Kewarganegaraan di negara lain. Karena.
Kamu dianggap belum dewasa, tapi ketika kamu
Sudah dewasa umur 18 tahun.
Silahkan pilih mau masuk ke Indonesia.
Juga, ya. Atau ke sana.
Kan seperti itu, ke ikut orang tua.
Yang satu. Kalau nggak salah Dwi.
Kewarganegaraan juga seperti itu di luar negeri.
Negara-negara lain ya. Setelah 18 tahun.
Dia harus memutuskan warga negara mana seperti.
Inggris misalnya begitu. Karena kewajiban.
Negara untuk memproteksi anak-anak. Itu.
Hak anak-anak di seluruh dunia itu.
Di situ. Itu basis filosofinya. Belum.
Berbicara tentang nasionalisme. Nanti di
Usia dewasa baru bicara, oh,
Bagaimana kalau orang kita ini?
Dwi kewarganegaraan, apa dampak ekonominya?
Apa dampak politiknya? Mulai di situ.
Pembahasannya, tapi terbuka ruang untuk.
Dibahas. Bagaimana keuntung ruginya ini.
Kalau negara besar mungkin kalau dia.
Di kewarganegaraan kayak Amerika.
Di sana misalnya, itu mungkin dia kuat.
Tapi kalau kita udah.
Dwi kewarganegaraan bisa bagaimana ini?
Nanti ini enak-enaknya.
Orang ambil aset kita dan lain sebagainya.
Kemudian dia kembalikan pada saat.
Dia sudah tidak mau pakai kan bisa begitu.
Nanti perdebatannya gitu. Tapi begini.
Buat pihak-pihak yang kontra terhadap.
Pemberhentian Archandra dan polemik.
Soal dui kewarganegaraannya. Inilah.
Indonesia, orang dengan apa namanya?
Kemampuan yang unggul hanya karena.
Masalah-masalah administratif yang.
Sifatnya sebenarnya bisa diselesaikan.
Ya, walaupun tidak bisa disimplifikasi.
Karena undang-undang yang mengatur.
Akhirnya hilang Archandra itu kembali.
Jadi jangan berpikir.
Begitu setiap orang sekolah di luar.
Negeri lebih unggul daripada kita yang.
Enggak, kita bicara Archandra ini. Jangan juga.
Produk lokal di sini masa dibilang tidak.
Harus kalau di Amerika sana pasti dia.
Lebih unggul. Jangan baper dong, tapi kalau.
Kalau orang seperti Archandra ini gini.
Pendukung-pendukungnya banyak di media.
Di radio, di sosial media ya kan masih.
Terus berperang. Inilah negeri yang tidak.
Menghargai apa namanya.
Yang sebenarnya aset. Ya, kalau.
Masuk di poin itu menjadi penting. Jadi.
Bukan karena hanya dia sekolah di luar.
Negeri. Saya ini dari dokter saya di.
Kampung semua dari S1, S2, SD saya di kampung.
Semua ini di situ. Masa dibilang saya
Tidak unggul di situ. Kan seperti itu. Jadi.
Archandra bagaimana? Jadi seluruh aset anak
Bangsa itu harus diperhatikan oleh negara.
Baik di dalam maupun di luar negeri. Itu.
Menjadi penting. Mungkin suatu saat orang.
Seperti saya yang dari SD sampai dokter.
Juga di dalam negeri produk kampung.
Semua suatu saat dilirik luar negeri.
Bisa juga agak tergoda juga sana kan.
Seperti itu. Nah, itu seperti itu. Jadi memang.
Harus poin yang penting ada diperhatikan.
Negara harus menjamin masa depan anak-anak.
Itu, anak-anak bangsa itu. Tapi jangan.
Lulusan Amerika 20 tahun dia pasti dia.
Unggul, ah nggak bisa begitu berpikirnya kan. Iya, tetap.
Saja rujukannya itu adalah.
jadi itu adalah tadi seperti yang kita
Bicarakan tadi asas-asas umum pemerintahan.
Yang baik. Salah satunya adalah kepastian.
Hukum. Kan itu penting. Jadi Ada aturan.
Yang mengatur. Ada aturannya ya yang mengatur.
Sehingga kemudian tidak merugikan.
Siapa pun. Nah, kalau sudah terjadi seperti
Ini saya katakan tadi kan banyak pihak.
Yang rugi ya, rugi juga menghabiskan.
Energi ya, energi berpolemik di media.
Sosial ya, sehingga kemudian ada hal-hal.
Lain seharusnya lebih prioritas, tapi.
Gara-gara seperti ini merugikan kita juga.
Semuanya merugikan presiden. Ya.
Merugikan staf kepresidenan dan juga.
Merugikan kita sebagai bangsa karena.
Dilihat orang kita kok sepertinya main-main.
Main-main dalam memilih seorang Kayaknya belum pernah ada.
Di dunia kejadian seperti ini. Belum pernah.
Presiden mengangkat menteri.
Belum pernah mungkin ya. Makanya ini kan.
Satu presiden menurut saya yang
Tidak baik. Nah, karenanya makanya ke depan.
harus lebih hati hati bahwa ini menjadi
Pelajaran iya, ya, tapi kan tentu harus.
Publik juga harus mendengar. Jadi.
Sebenarnya kadang-kadang ya orang.
Terlalu menakutkan yang.
Namanya interpelasi tadi itu. Itu mirip.
Tadi presiden berpidato di depan.
Anggota parlemen menyampaikan begitu.
Jadi tidak ada sesuatu yang.
Perlu dikhawatirkan. Jadi kan indah sekali.
Misalnya ketika Nggak akan sampai angket ini?
Indah sekali kalau misalnya presiden tadi.
Misalnya dalam sidang tadi atau nanti.
Ke depan menyampaikan itu kepada seluruh.
Anggota parlemen pastilah ini namanya.
Politik Indonesia ini kan politik.
Wah, pakai wuh gitu loh.
Itu agak sulit juga di Politik.
Iba. Jadi SBY saja dulu yang pendukungnya.
Kurang, tetap aja aman, apalagi yang banyak.
Pendukungnya. Tapi begini, dari
Kacamata hukum ketatanegaraan, presiden.
Yang terjadi ini hikmahnya buat.
Pemerintahan Jokowi apa?
Ya, yang pasti ke depan ya presiden.
Harus menata kembali pembantu-pembantu.
Dekatnya ya. Jangan mempermalukan saya.
Kita kan pernah cerita soal.
Undangan yang salah badan intelijen.
Nasional dan lain sebagainya. Itu masalah-masalah.
Sepele. Ini ternyata berujung pada pemilihan.
Warga negara asing sebagai menteri. Gitu. Ya.
Itu. Jadi ini pembantu-pembantu dekat.
Presiden ya harus dirapikan segera oleh.
Presiden. Nah, kalau tidak mampu merapikan.
DPR mau bantu melalui interpelasi.
Merapikan itu kan kira-kira begitu. Tapi.
Sebelum DPR turun tangan, Presiden.
Rapikan segera ya untuk memperbaiki ini.
Pembantu-pembantunya, makanya saya bilang.
Udah, presiden minta juga pertanggungjawaban.
Pada Mensesneg itu. Gitu. Mungkin sinyal.
Presiden meminta pertanggungjawaban, udah.
Kamu yang bertanggung jawab di sini. Di situ.
Biar publik tahu di situ. Walaupun bisa.
Saja Mensesnek hanya terima perintah kan?
Nggak bisa, memang tanggung jawab dia.
Peraturan presiden itu segala teknis.
Administrasi hukum pengangkatan.
Pemberhentian pejabat negara yang keputusan.
Oleh presiden itu tanggung jawab.
Menteri Sekretaris Negara. Jadi screeningnya ada di dia.
Jadi urusan internal pemerintahan itu.
Tanggung jawabnya pada menteri. Tetapi
Ketika DPR sudah mulai berbicara.
Makanya tanggung jawab kepada presiden.
Yang bertanggung jawab secara konstitusional.
Adalah presiden di situ.
Ya, tentu saja. Apa yang bisa membatalkan?
Seharusnya tidak ada pihak yang.
Mau membatalkan karena ini adalah bahagian.
Demokrasi. Dan ini harus.
Publik untuk Dan ini juga harus di.
Dihidupkan begitu, ya harus dihidupkan.
Jadi sehingga tradisi ini menjadi tradisi.
Yang baik begitu. Bahwa kemudian.
Ada orang yang mengambil untung dari situasi.
Ini ya biarlah nanti waktu yang akan.
Menjawab ya. Tapi kita ingin melihat bahwa.
Ini secara proporsional. Sehingga kita.
Harapkan presiden bisa menjawab secara
Dari apa yang terjadi terkait dengan.
Pengangkatan dan pemberitaan akan rai itu.
Ya, jadi sehingga tadi itu hak publik.
Untuk mendapatkan informasi yang benar.
Dan jujur itu bisa dilakukan oleh.
Pemerintah ini begitu. Sama apa tadi?
Nanti apa namanya ke depannya seperti
Apa? Terima kasih Bapak-bapak. Sama-sama. Ya.
Mudah-mudahan bara ini tidak besar ya.
Tergantung PKS lah itu. Mau besar mau kecil. Mudah-mudahan.
Baranya tidak membakar. Baik, kita lihat.
Nanti perkembangannya seperti apa. Yang
Jelas besok kita 17-an dulu lah ya. Ya.